Pemanggilan kepala desa tersebut untuk mengklarifikasi.
Viralnya surat pernyataan dukungan terhadap salah satu pasangan Capres-Cawapres.
Melakukan pemanggilan undangan ya, apa namanya.
Kepada Kepala Desa Rombasan Kecamatan Pragaan.
Di mana dari hasil investigasi yang kita lakukan kemarin.
Bahwa ada indikasi pelanggaran, ada tindak pidana pemilu yang dilakukan oleh salah satu kades.
Dan itu sudah dibawa ke Gakumdu.
Sudah ada pembahasan pertama.
Dari hasil pembahasan itu kita diperintahkan untuk melakukan pendalaman terhadap saksi-saksi.
Bawaslu belum memberikan keterangan hasil dari pemeriksaan yang dilakukan terhadap Mukhlis.
Ahmad Rahman, Sumenep, Jawa Timur.